Sempat tertunda akibat cuaca yang tak bersahabat, pertandingan perdana cabang olahraga terbang layang PON ke-20 Papua akhirnya digelar Kamis sore di Bandara Mozes Kilangin, Klaster Timika, Papua.
Meski begitu, ternyata tak semua provinsi mengirimkan atletnya.
Technical Delegate Kolonel ADM Prasetyo mengatakan, cabor ini awalnya diikuti 59 atlet dari 9 provinsi.
Namun, hanya 7 kontingen yang terdaftar dan bisa mengikuti pertandingan, yaitu dari Jawa Timur, Banten, Jawa Tengah, DKI Jakarta, Jawa Barat, Daerah Istimewa Yogyakarta, dan tuan rumah Papua.
Kaltim dan Bali akhirnya tidak diberangkatkan oleh KONI-nya.
Saya tidak tahu alasannya apa.
Sehingga masuk ke sistem itu ditolak terus.
Jadi ada dua nomor yang bisa kita laksanakan karena terkendala cuaca juga.
Sehingga dari rencana.
Empat kita bisa melaksanakan.
2. Dua nomor pertandingan yang bisa digelar yaitu single seater putra untuk flight A dan single seater putri flight B.
Dua nomor lainnya batal digelar karena terkendala cuaca.
Saiman, Timika, Papua.